Polisi menetapkan suami korban pembunuhan satu keluarga di Tangerang, Banten sebagai tersangka.
Tersangka diduga membunuh istri dan dua anaknya karena masalah ekonomi.
Polisi Metro Tangerang mengungkap kasus pembunuhan yang menimpa satu keluarga di perumahan Taman Kota Permai, Periuk, Kota Tangerang, Banten.
Berdasarkan hasil olah tempat kejadian dan memeriksa beberapa saksi,
Polisi menetapkan Muhtar Effendi, suami korban, sebagai tersangka.
Effendi saat ditemukan dalam kondisi kritis karena beberapa luka.
Menurut polisi, motif pembunuhan diduga karena masalah ekonomi terkait dengan pembelian mobil yang dibeli korban tanpa sepengetahuan suami.
Untuk menghilangkan jejak, Effendi juga mencoba bunuh diri dengan cara melukai tubuhnya dengan pisau.
Pengetahuan daripada pelaku ataupun tersangka, yaitu saudara ME. 3 hari sebelum kejadian dan selama 3 hari itu cekcok terjadi di TKP yang akhirnya diakhiri dengan pembunuhan kepada ketiga korban.